Ke depan. Wah, kena satu tuh.
Pemirsa, kirain saya musuh saya. Aduh, sorry, sorry, sorry. Halo pemirsa, gimana kabarnya? Wah, ini
Seru banget, saya lagi main tembak-tembakan di sini ya. Tapi tentunya selain main tembak-tembakan,
Nanti kita juga mau seru-seruan, jadi buat Anda nih yang belum tahu weekend ini mau ke mana.
Nanti ikutin saya. Saya ada di ATV Adventure. Ini tepatnya ada di Cipayung, Jakarta Timur.
Nanti kita seru-seruan, ikutin saya ya. Saya mau lanjut nembak lagi. Yang suka wisata ekstrim,
Harus mampir ke sini. Gak perlu jauh-jauh ke Bogor atau Bandung, cukup ke ATV Adventure Indonesia yang
Ada di Setu Cipayung, Jakarta Timur. Ada sejumlah kegiatan yang bisa dilakukan di area seluas 2,
Hektar ini. Tempat ini adanya dari tahun 2020. 2020 di September. Ya, Masih baru, tapi kita mulai Berarti masih baru ya?
Serius tuh di 2021 awal. Kita coba memperkenalkan ini ke masyarakat karena kita lihat di sisi industri.
Wisata spot outdoor ekstrim ini belum ada banyak di Jakarta, jadi kita buat, alhamdulillah sih animonya bagus.
Saat ini kita baru ada 6 wahana ya, ada ATV, ada airsoft gun, ada panahan, ada motocross, ada ATV statis.
Dan ada kuda, tapi kuda kita masih sedikit, masih satu atau dua kuda sih. Kita coba airsoft gun yuk. Sekali.
Bermain cukup membayar Rp100.000 untuk 50 peluru plastik. Sebelum bermain, kita akan diberi
Petunjuk cara bermain dan juga kacamata pengaman. Arahkan celuritnya ke arah target. Satu-satu aja nembaknya, pemirsa, biar peluru kita
Olahraga ini bagus untuk melatih kesabaran dan fokus kita loh. Di sebelah arena airsoft gun ada
Panahan nih pemirsa. Tarifnya lumayan murah, Rp50.000 untuk 4. Yuk.

Dengan yang kotor-kotor dikit yuk. Namun sebelumnya kita coba terbang dulu. Nah, jadi.
Ini adalah ATV-nya pemirsa. Tuh. Nanti kita mau jalan-jalan naik ATV, tapi sebelum kita berpetualang
Ini naik ATV di atas seutas tali. Kita naik tangga dulu, tuh ke atas.
Jeng jeng jeng. Ini dia ATV-nya, nggak kaleng-kaleng kalau ini ya.
Ini lintasannya di atas kabel ya Mas? Iya.
Ini berapa meter kita, Mas? Nih. Ada sekitar 4 meteran.
Ini 4 meter. Lumayan tinggi loh guys. Tuh.
Selain untuk berfoto, naik ATV statis ini katanya bagus buat melatih anak-anak yang takut akan ketinggian.
Jangankan anak-anak, saya aja lumayan deg-degan.
Lanjut deh kita berkeliling naik ATV.
Jangan lupa pakai alat pengaman dulu.

Belum pernah naik ATV? Tenang.
Karena sebelum naik, pengunjung akan diberi penjelasan tentang cara menghidupkan mesin ATV dan apa saja aturan selama bermain.
Menurut pengelola, trek ATV di sini adalah yang terluas di Jakarta.
Jadi bisa puas berkeliling, apalagi beramai-ramai.
Cukup Rp100.000 sudah bisa untuk tiga putaran.
Ini baru pertama kali sih, baru pertama kali juga naik ATV makanya.
Oh gitu. Aduh. Terus kenapa berani cewek-cewek pada mau naik ATV?
Pengen nyoba karena belum pernah kan, terus lihat tracknya di Instagram gitu kan, kayaknya seru nih untuk main gitu kan.
Soalnya kalau ke mall-mall gitu biasa, jadi pengen yang ya kotor-kotoran lah ibaratnya gitu.
First time pertama kali.
Gimana perasaannya tadi nyoba ATV tadi ya?
Pol banget sih, puas banget. Karena emang saya suka banget sama lumpur ya. Emang.
Jadi emang cukup banget sih.
Gas, gas. Gas, gas, gas, gas, gas, gas, gas, gas, gas, gas.
Selanjutnya, naik motor trail.
Alat pengaman sudah dipakai, sudah dijelaskan juga cara memakai dan aturannya selama bermain. Langsung kita gaspol.
Ini yang paling serem sih.
Kalau nggak berhati-hati, bisa nyusruk pemirsa.
Apalagi lihat nih, treknya becek dan berbukit.
Kalau mau mencoba motor trail di sini, tarifnya Rp150.000. Sudah bisa bermain selama 1 jam sampai puas.
Jangan lupa siapkan baju ganti ya. Dijamin baju atau celana akan terkena cipratan lumpur kayak saya ini nih.
Aduh, susah banget ternyata bagi anak motor matic gitu ya, naik motor trail ini susah banget.
Udah kotor juga badan, tapi seru.
Nah, ini bagi Anda yang mungkin cari alternatif wisata memacu adrenalin, bisa langsung mampir ke sini ya.
Di daerah Cipayung, Jakarta Timur.
Kalau gitu saya mau lanjut lagi. Rizky Harisnanda, Tim Liputan CNN Indonesia.